Dalam pidato Rabu pagi di hadapan sidang tahunan MPR RI 2018, Presiden Joko Widodo menyebut fokus dan komitmen pemerintah dalam pembangunan tidak hanya disalurkan ke sektor infrastruktur.
Presiden menegaskan membangun sumber daya manusia Indonesia adalah modal kuat sekaligus investasi masa depan.
Fokus perhatian pemerintah dalam 4 tahun terakhir bukan hanya pembangunan infrastruktur.
Sebagai negara dengan jumlah penduduk hampir 260 juta jiwa, kita percaya bahwa masa depan Indonesia terletak pada kemampuan kita untuk mempersiapkan manusia Indonesia yang maju dan unggul.
Selama ini kita sering bicara tentang kekayaan sumber daya alam, tapi kita seakan lupa bahwa Indonesia memiliki kekuatan besar dalam bentuk sumber daya manusia.
Inilah yang sesungguhnya.
Modal terbesar dan terkuat yang harus kita miliki.
Karena itu, membangun manusia Indonesia adalah investasi kita untuk menghadapi masa depan, untuk melapangkan jalan menuju Indonesia maju.
Kita persiapkan manusia Indonesia menjadi manusia yang unggul, sejak dalam masa kandungan sampai tumbuh secara mandiri untuk meningkatkan kesejahteraan diri dan keluarganya.
Dan dalam persidangan yang sama, Zulkifli Hasan selaku Ketua MPR juga memberikan pidato sambutan. Yang menarik adalah ketika Ketua MPR Zulkifli Hasan menyampaikan
Titipan emak-emak ke Presiden Joko Widodo terkait harga kebutuhan bahan pokok. Adalah masalah kesenjangan. Kami mensyukuri penurunan Gini rasio yang dicapai oleh pemerintah dari sekitar 0,41 menjadi 0,39 saat ini.
Walaupun turunnya pendapatan masyarakat kelas atas ketimbang naiknya pendapatan masyarakat kelas bawah.
Yang sangat perlu diperhatikan adalah golongan miskin dan hampir miskin.
Saya ulangi, golongan miskin dan hampir miskin masih sangat besar jumlahnya.
Golongan ini sangat rentan terhadap perubahan harga.
Pemerintah perlu menjaga harga-harga barang kebutuhan rumah tangga agar daya beli mereka.
Bapak Presiden, ini titipan emak-emak, titipan rakyat Indonesia, agar harga-harga terjangkau, terutama kebutuhan sehari-hari.
Ketua MPR Zulkifli Hasan mengkritik pemerintahan Presiden Jokowi saat menyampaikan pidato dalam sidang tahunan MPR 2018.
Anggota fraksi Golkar M. Misbakun menilai hal ini tidak etis.
Seperti kami lansir dari laman Detikcom, Misbakhun menyatakan
Pidato Ketua MPR yang mengkritik pemerintahan Jokowi dalam pidato kenegaraan Rabu pagi tidak etis.
Karena Zulkifli Hasan sebagai Ketua MPR menggunakan terminologi-terminologi kampanye.
Misbakun juga mengingatkan pemerintah sudah memberikan penjelasan terhadap masalah yang dihadapi Indonesia.
Seharusnya Ketua MPR memahami hal ini.
Misbakun juga menilai Zulkifli sebagai Ketua Umum PAN seolah menunjukkan ia kini oposisi.
Pada Pilpres 2019, PAN tidak lagi mendukung Joko Widodo dan berbalik mengusung rivalnya.
Jadi apa yang sebenarnya terjadi?
Kita telisik sekarang komunikasi politik yang disampaikan Presiden Jokowi dan dalam pidato kenegaraan hari ini.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mas Nyarwi, menarik sekali ya, jadi pidato kenegaraannya.
Setelah penentuan capres-cawapres, apa ya, energinya sudah berbeda lagi nih, terutama dari Bang Zul, Zulkifli Hasan, Ketua MPR.
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, bisa dilihat dari dua dimensi ya.
Yang pertama begini, ini saya pikir ini jarang sekali terjadi ya ketika dalam pidato kenegaraan.
Kemudian Presiden menyampaikan setelah itu Ketua MPR.
Semacam memberikan evaluasi yang cenderung kritis.
Dalam forum yang terbuka seperti itu.
Aspek positifnya ada adalah dalam arti di situ ada dialog ya.
Ada dialog yang terjadi antara presiden dengan ketua MPR sebagai representasi perwakilan rakyat.
Cuma di sini salah tempat juga menurut saya Ketua MPR mengkritik presiden dalam forum pidato itu.
Kita perlu melihat, bukan saya di sini melihatnya secara objektif ya.
Presiden hadir dalam pidato kenegaraan itu.
Ini kan konvensi yang sudah kita tahu, sudah lama ya.
Presiden itu sebagai kepala negara.
Jadi dia sebagai kepala negara melebihi sebagai kepala pemerintahan.
Jadi apa yang disampaikan sebenarnya visi misi kenegaraan.
Nah, tapi juga karena di Indonesia itu kan presiden punya dua peran sekaligus.
Dalam nazar.
Sekaligus kepala pemerintahan.
Kalau kritik disampaikan itu memang pasti.
Sebagai kepala pemerintahan itu bisa dikritik seperti itu ya.
Sebagai kepala negara tentu ada itu representasi kita semua elemen-elemen kenegaraan.
Tapi yang menarik begini, Mbak Putri.
Bahasa yang digunakan memang benar kata Pak Misbakun itu agak berbeda ya.
Yang kemarin saya sampaikan misalnya yang saya waktu ada diskusi di CNN.
Tren politik kita memang mengalami political.
Yang waktu itu Mbak Putri juga nanya apa itu dumbing down.
Penggunaan politik yang dari hal yang sangat serius.
Dengan bahasa yang formal.
Yang ini ke hal-hal yang sifatnya informal dan bahkan di banyak negara cenderung isu yang remeh-temeh.
Itu penggunaan bahasa.
Tadi ada kata mak-mak, pakai mak-mak seperti itu. Nah, itu.
Itu kecenderungan apa yang terjadi.
Dan itu bisa kita lihat pada waktu respon ketua MPR ya, bahasa dan apa.
Bahwa di sini Zulkifli Hasan ingin menunjukkan bahwa ia oposisi.
Termasuk juga curi-curi kampanye menunjukkan di sana dengan menunjukkan diri berani mengeritik?
Ya, itu bagi kelompok oposisi adalah momen yang paling termasuk momen penting.
Momen yang berharga.
Ini kesempatan yang berharga bisa di.
Jadi menang banyak ya Zulkifli Hasan ya hari ini ya, Mas Nyarwi?
Istilahnya momentumnya dia dapat.
Itu kan di kandangnya MPR istilahnya. Iya.
Di kandangnya MPR ya.
Mas Nyarwi, tapi kalau misalnya Anda melihat juga pidato Presiden Jokowi.
Karena sekali lagi memang ini memang pidato kenegaraan.
Jadi memang tahunan dan biasanya juga memang menunjukkan keberhasilan-keberhasilan pemerintah.
Apa ya, agak sulit jika kita menuduh kampanye juga karena bagaimanapun ini petahana gitu kan.
Sama-sama susah menuduh bahwa ini kampanye apa tidak.
Pertama begini juga.
Yang pertama, ya kan, presiden ini kan juga presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan, plus juga kandidat presiden periode berikutnya.
Artinya dia sebagai incumbent kan gitu.
Namanya incumbent itu punya privilege.
Dia menjalankan yang disebut dalam marketing politik itu permanent campaign.
Jadi segala aktivitas kenegaraan dia yang di dalam pemerintahan itu include dalamnya tidak lepas dari campaign.
Sama juga karena posisinya seperti itu kemudian kita juga mungkin agak kurang fair juga kalau mengkritik Pak Zulkifli misalnya.
Dia mencuri curi campaign karena dalam marketing politik setiap arena itu juga campaign kan begitu.
Cuman memang momennya mungkin dari sudut pandang Zulkifli Hasan ini pas, tapi untuk kita semua yang menyaksikan pidato kenegaraan itu kurang tepat.
Karena ekspektasi kita memang di situ kita ingin mendengar apa saja visi dan capaian dan evaluasi, refleksi.
Saya tadi menyimak pidato Pak Jokowi, di situ banyak hal yang cenderung reflektif ya.
Apa yang ingin diinginkan tidak hanya bobot visioner saja yang ditekankan, tapi juga mengevaluasi apa saja yang sudah kita capai dan apa yang perlu kita tingkatkan.
Saya secara umum melihat itu juga.
Artinya ada reflektif yang disampaikan, dimensi refleksi.
Yang disampaikan oleh Presiden mengajak kita semua berpikir seperti itu.
Nah, itu posisi presiden sebagai kepala negara.
Itu sudah sangat pas ya.
Sangat memang tepat dengan standing point yang seperti itu gitu.
Cuma memang begini.
Di situ kan banyak data ya yang disampaikan ya.
Soal kemajuan, soal ini.
Dan bisa dibuktikan, saya pikir bisa dievaluasi juga oleh mereka yang mencoba apa yang kritis ya.
Seberapa benar data itu, seberapa ini.
Tapi tidak hanya begini.
Dalam marketing politik kadangkala capaian capaian yang disampaikan oleh pemimpin politik atau oleh leader.
Kadangkala kan tidak hanya apa yang muncul sebagai data.
Tapi juga persepsi atas produk produk politik yang dihadirkan atau yang dicapai.
Elit politik yang berkuasa seperti itu.
Di sini ada persepsi dan interpretasi di situ.
Bagaimana cara melihat data, fenomena atau produk politik itu bisa dengan cara yang berbeda.
Kadangkala di situ ada jarak.
Tidak bisa sepenuhnya dijangkau oleh incumbent.
Yang berkuasa ya.
Oke, baik, baik Mas Nyarwi.
Terima kasih banyak atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Mbak Putri, terima kasih.